Dan sudah ada anchor CNN Indonesia Eva Yunizar di Singapura untuk menyampaikan informasinya.
Selamat siang, Eva.
Eva, seperti apa pantauan Anda di sana saat ini?
Apakah sudah terlihat ada tokoh-tokoh lain yang datang ke sana?
saya masih berada di ruang ic sedang dipersiapkan kemudian dibawa ke masjid di kota anasara indonesia
Kemudian dibawa ke masjid di Kedutaan Besar Republik Indonesia, kemudian nanti akan disemayamkan di sana dan prosesi pemandian, kemudian mengkafaninya.
Itu mulanya akan dilakukan di Kedutaan Besar Republik Indonesia di Singapura. Nggak tahu. Lalu setelah kemudian disemayamkan selama satu malam, besok pagi rencananya pagi waktu Singapura atau pukul 6 pagi waktu Indonesia Barat, Nggak ada audionya, nggak ada audionya. jenazah.
lalu setelah kemudian disemayangkan selama satu malam
Kemudian Pak SBY dan keluarga memilih Bu Ani Yudhoyono ini akan disemayamkan.
Jadi setelah kemudian dibawa.
Diberangkatkan dari Singapura pada pukul 7.
Jenazah akan tiba di Halim Perdana Kusuma pada pukul 8.
Pagi, kemudian akan langsung disemayamkan di Cikeas.
Lalu rencananya Pak Nazaruddin.
Atau setelah sholat zuhur.
Mungkin sekitar
12 atau pukul 1 apabila memang sesuai dengan apa yang sudah dibicarakan oleh keluarga.
Baru kemudian almarhumah Ibu Ani Yudhoyono.
Akan diantarkan ke tempat peristirahatan terakhir di Taman Makam Pahlawan Jakarta.
Sempat tadi saya menanyakan.
Apakah kemudian nanti akan ada
Militer.
Nanti target.
Ada kehadiran dari Presiden.
Namun ini semua masih belum bisa dipastikan.
Bahan kita.
Namun yang jelas tadi.
Pada saat pembahasan prosesi.
Mengantarkan jenazah almarhumah.
Amin.
Tempat peristirahatan terakhir ini.
Dihadiri juga oleh.
Menteri Pertahanan Ryamizard.
Jadi saat ini setelah kemudian.
Mereka melakukan meeting.
Dua atau dua harga.
Yudhoyono, salah
Adalah Pak Mono.
Kemudian sekarang sudah terbang ke Indonesia untuk.
Mempersiapkan seluruh prosesi.
Menurut
Tempat.
Peristirahatan terakhirnya.
Kenapa kemudian Pak SBY ini memilih
Untuk menyemayamkan jenazah Bu Ani di Cikeas.
Tapi bukan di kediaman.
Saat ini. Karena memang tadi sempat saya
Mewawancarai beberapa.
Termasuk juga Sekjen Partai.
Demokrat Hinca Panjaitan.
Bukan, kan dia makan.
Memberikan Ibu Ani.
Tidak bisa sosok dipisahkan antara.
Mungkin kalau tadi saya meminjam komentar dari Renanda.
Sekjen Partai Demokrat.
Bahwa Ibu Ani ini adalah wakil ketua umum Partai Demokrat yang pertama.
Jadi memang sosoknya begitu lekat dengan
Nah, mengapa kemudian JS?
Itu semacam simbol.
Dari perjuangan.
Nah, karena itulah.
Kemudian bahwa jenazah Ibu Ani Yudhoyono.
Kemudian disemayamkan di JKN.
Juga anggota Partai Demokrat.
Ada satu hal yang kemudian.
Ucapan mengatakan bahwa protestasi pernyataan.
Pak SBY.
Bu Ani nanti Hani diantarkan ke.
Ini sekali lagi.
Gambarnya.
Bayangkan bagaimana.
Kemudian hubungan antara Bu Ani Yudhoyono dengan
Selama 4 tahun.
Jadi itu kemudian bisa.
Bisa terapkan di dalam kehidupan sehari-hari. Farhanisa. Atas laporan.